Ngapain di luar?
Anak perempuan gak baik.
Nongkrong di luar begini.
Kalau lo udah gak cinta sama Ramadi.
Kenapa lo gak terima lamarannya si Robi?
Rum gak tahu, Ki. Ya.
Haji Sulam diam-diam.
Ingin membantu melepaskan topan si jambret itu.
Kan memang selama ini.
Haji Sulam sangat senang.
Bisa membantu preman yang dapat meresahkan warga.
Yang udah pergi hajinya dua kali.
Gue jadi heran.
Seneng bener nyari kesalahan-kesalahannya Haji Sulam, hah?
Eh, bukan cari-cari kesalahan.
Emang si Sulam benar benar salah.
Karena ngelindungi penjahat.
Haji Muhyiddin cuma nyari gara-gara sih.
Saya ngelindungin penjahat yang mana?
Si Topan udah saya serahin ke polisi.
Buat mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Gua kagak suka cara lu menyerahkan si Jambret itu sama polisi.
Hanya itu aja.
Harusnya sebelum diserahin ke polisi.
Si Topan tuh harus diberi pelajaran dulu.
Dikasih pelajaran apaan, Bang?
Matematika apa bahasa Arab?
Udah deh, mendingan lu diem aja.
Jangan ikut campur.
Ya bang juga ngejelasin tuh yang jelas ya.
Biar kelihatan bermutu.
Dikasih pelajaran tuh.
Ya digebukin dulu rame-rame.
Pak Haji emang mau mukulin anak anak di bawah umur?
Komnas Perlindungan Anak loh, Pak Haji.
Topan itu kan anak jahat, Lam.
Omongan Pak Haji ini benar.
Si Topan tuh anak jahat.
Nah, kita yang gebukin jahat nggak?
Benar, Pak Haji.
Kejahatan yang dibalas.
Dengan tindakan jahat juga.
Lagi pula kalau main pukul.
Sama dengan kita main hakim sendiri.
Dan itu melanggar hukum.
Apa Pak Muhyiddin mau melanggar hukum?
Kenapa sih Pak Haji Muhyiddin kok jadi curiga sama saya?
Lu begitu buru-buru nyerahin si Topan ke polisi.
Kalau warga sampai tahu.
Siapa sebenarnya si Topan itu?
Ada udang di balik batu.
Dalam kasus si Topan ini.
Kan si Topan udah diserahin polisi.
Dan menjalani proses hukum secara sehat dan benar.
Masa sih Pak Haji masih aja nyari-nyari kesalahan?
Pak Haji Sulam.
Jangan begitu dong, Pak Haji.
Jelas aja Pak Haji Muhyiddin kayak gagak terima.
Karena tadinya Pak Haji Muhyiddin mengira.
Bahwa yang menjamret itu si Joni.
Sehingga kesannya Haji Sulam itu.
Gagal dalam mendidik anak angkatnya.
Betul itu, Pak. Ya.
Kenapa warga bisa nebak?
Isi pikiran gua.
Gua salah strategi.
Jadi gue malah kena serang.
Gua nggak boleh nyerah begitu aja.
Sulam harus gue bikin keok.
Tenang dulu ya.
Jangan asal nyudutin saya begitu dong.
Pada kagak tahu sih.
Kalau sebenarnya si Joni itu.
Teman seperjuangan si.
Sopan.
Jangan nuduh sembarangan dong.
Gua nggak asal tuduh, Lam.
Nggak temenan sama si Joni.
Karena si Topan kan larinya ke rumah.
Lu dan diumpetin sama si Joni.
Ngomong aja terus.
Sampai Pak Haji puas.
Kaitannya antara Joni.
Ame si Topan.
Kaitannya sama saya.
Nggak usah lo tantangin gua.
Karena niat gua mengantisipasi.
Lu menyerahin si Topan.
Karena lu pengen ngelindungi anak angkat lu si Joni.
Masalah topan pan udah selesai.
Dia udah diantarin ke kantor polisi.
Terus kenapa Pak Haji masih ngembet?
Masalah ini ke Joni aja sih?
Nyari kesalahannya Haji Sulam.
Dasar biji manggis.
Memang sih.
Yang ketahuan mencopet itu si Topan.
Kenapa Topan lari ke rumah si Sulam?
Kan pasti si Topan berlindung.
Karena si Joni selaku kawannya.
Berada di sana.
Gua adalah termasuk.
Gede di jalan.
Mertek di jalan.
Dan masih merasakan jalanan.
Yang pengen gue jelasin.
Kepada Haji Muhyiddin.
Di jalanan itu terdapat.
Macam-macam tipe anak jalanan.
Ada yang kerjanya ngamen.
Ada yang kerjanya malak.
Ada yang kerjanya copet.
Ada yang kerjanya pemulung.
Jadi mereka itu.
Saling berteman, Pak Haji.
Itu.
Yang gua curigai, tau lo?
Si Topan itu nyari perlindungan ke si Joni.
Karena kan dia teman dekat.
Belum tentu juga, Bang.
Lah, abang kan mainnya sama Kardun.
Penjahat juga dong, ya.
Suka main perempuan.
Pokoknya bininya dua.
Bukan begitu, Bang?
Mut, kenapa lu perbandingin gua sama si Kardun?
Gua ini abang kandung lu, Mut.
Durhaka bener lu.
Ini masalah top.

Bukan antara gua sama Kardun.
Bahlul bener sih lu.
Sebaiknya persoalannya sudah selesai.
Untuk mencari-cari persoalan lagi.
Karena hal yang seperti itu.
Dan kebiasaan orang-orang jahiliyah.
Pak Sultoni.
Kok lu ngomong gitu sama gua?
Maksud Pak Sultoni gua ini orang jahiliyah.
Jangan sembarang gitu dong, Pak.
Kagak mungkin jahiliyah gua.
Persoalannya teh sudah hatam, Pak Haji Muhyiddin.
Jadi jangan dilanjutkan lagi atuh.
Kalau emang masalah ini masih diperpanjang.
Berarti ente satu-satunya kaum jahiliyah.
Yang masih ada di muka bumi ini.
Daripada haji dua kali gua ternoda.
Mendingan gua balik aja dah.
Lu semua ingat ya.
Kalau nanti si Joni terbukti.
Sama kelakuannya seperti si Topan.
Gua kagak bertanggung jawab lagi.
Karena gua sudah memperingatkan lu semua.
Assalamualaikum.
Ke mana sih?
Ngabisin kolak di rumah kayaknya tuh.
Kalau haji yang hatinya bengkok.